Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan, Gapai Kemuliaan bersama saya Ary Ginanjar Agustian. Dunia pendidikan di Indonesia
Di Akademi Kepolisian Semarang.
Seorang taruna meninggal dunia.
Setelah dianiaya para seniornya.
Tiga mahasiswa anggota pecinta alam juga tewas.
Saat mengikuti pelatihan dasar.
Lagi-lagi tindak kekerasan dari para seniornya.
Yang menjadi sebab kematian.
Perasaan orang tua.
Saat mengetahui anaknya.
Yang tengah menuntut ilmu.
Pemirsa, kita patut prihatin.
Kita tak patut berduka cita.
Dan kita patut paham.
Apa yang membuat ini semuanya terjadi?
Bahwa ketika para senior tersebut.
Membawa mereka, katakan camping.
Naik ke gunung.
Membuat para junior-juniornya.
Menjadi tahan banting.
Saya percaya bahwa yang mereka lakukan.
Tujuannya adalah sebuah
Dengan memaksa mereka naik ke gunung.
Lalu push up.
Kemudian hal-hal yang mungkin terjadi di luar batas.
Mungkin di hati kecil.
Mereka, yaitu para senior-senior.
Adalah untuk melahirkan manusia-manusia.
Yang kuat dan perkasa.
Ini penyebab utama.
Satu sifat saja.
Satu sifat saja yang didorong.
Tapi mengabaikan sifat yang lain.
Ini disebut dengan
Jadi radikal itu adalah sesuatu.
Yang berjalan tidak seimbang.
Sesuatu yang berjalan.
Tanpa memperhatikan lingkungan.
Oleh karena itu.
Mari kita berkaca.
Tentu berkaca kepada pencipta.
Alam semesta Tuhan kita.
Di dalam Al-Quran sering.
Allah mengucapkan memang.
Tetapi beliau mengatakan.
Allah Maha Perkasa.
Oleh karena itu,
Diiringi dengan sifat.
Adalah Maha Pengampun.
Katakanlah diibaratkan dalam bahasa manusia.
Sifat laki-laki yang gagah gitu.
Tapi juga dalam diri manusia.
Sifat penuh kasih sayang.
Nah, dua sifat ini ketika dipadukan.
Itulah yang tak boleh.
Salah satunya dilupakan.
Fenomena yang terjadi.
Kekerasan yang terjadi ketika para senior.
Katakanlah kekuatan fisik berlebihan.
Mungkin di hati kecilnya hanya melihat satu sifat saja.
Tapi melupakan sifat yang lain.
Kalau kita lihat.
Di dalam asma Allah.
Rahman Rahimnya lah yang utama.
Tidak boleh berdiri sendiri.
Dia harus didampingi.
Dengan sifat-sifat yang feminin.
Bukan hanya kepastian.
Sifat-sifat penuh kasih sayang.
Di dalam Al-Quran.
Bahkan memberi ampunan.
Kepada mereka yang telah
Melakukan kesalahan dan dosa.
Dan ketakutan dihantui oleh dosa.
La taqnatu birahmatillah.
Wahai orang-orang yang berputus asa.
Dari rahmat Allah.
Janganlah engkau sedih.
Allah akan mengampuni dosamu.
Dia Maha Pengampun.
Lagi Maha Pengasih.
Diampuni dosa kita.
Di 10 hari yang kedua.
10 hari pertama yang sudah kita lalui.
Dari siksa neraka.
Bayangkan dosa kita yang begitu banyak.
Dosa kita yang begitu mungkin.
Seperti butiran pasir.
Tidak berdiri sendiri dalam sifatnya.
Ada 99 sifat asma Allah.
Yang harus kita lalui.
Dan harus kita pelajari.
Adalah bukan hanya aziz.
Ghaffar atau pemaaf.
Kita memohon kepada Allah.
Untuk tidak melihat satu sifat Allah saja.
Tapi semua sifat Allah.
Yang dibungkus dengan sifat yang terindah.
Allahumma ya Allah.
Hari ini di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Berikanlah kami kekuatan.
Untuk mampu menjaga amanah.
Dengan tangan dan kaki kami.
Dengan kekuatan jiwa kami.
Balut wajah kami.
Kabulkan ya Allah.